Apa aja. Tapi ingat, kalau waktunya habis, kesaktian kalian juga bakal habis.
Ingat, jangan gagal lagi ya. Awas kalau gagal. Iya, sure. Ini benar-benar gaswat. Terima kasih banyak. Gini. Ya, dia udah pergi.
Aja. Padahal Iping mau nanya. Buka-buka deh. Uping aja yang minumnya. Iping juga minum. Nih.
Kabum! Om Jin dan Jun mereka bersahabat.
Om Jin dan Jun, mereka selalu berdua.
Om Jin dan Jun selalu bikin ketawa.
Om Jin dan Jun, mereka selalu bersama. Om Jin dan Jun.
om jin dan jun selalu bikin ketawa
Om Jin dan Jun, mereka bersahabat.
Om Jin dan Jun, mereka selalu bersama.
Om Jin dan Jun.
Aduh, Sabodeng, jangan gila dong. Yang kamu bawa ini aki-aki. Ntar kulitku kembali kelupas.
Sapu Odeng, bukan ke sini arahnya.
Aku boleh minjam. Kamu tidak mau diatur.
Teganya, teganya, teganya.
Kenapa ane selalu sial?
Dia lagi, dia lagi.
Aku yang selalu jadi korban.
Kita habis dikejar-kejar sama si Jin.
Diudak-udak gini.
Enak aja girang, orang mau dihukum.
Bos besar marah-marah tahu.
Ini benar-benar gaswat.
Jangan sampai kita disedot sama Raja Jin.
Mendingan kita tinggalkan tempat ini.
Kita langsung ke rumah Jun.
Jun, tadi gue lihat selang lu melayang sendiri. Itu airnya tadi kekencengan, jadi selangnya lari-lari.
Oh gitu ya, Jun. Ini ada surat edaran lomba masak. Tolong kasih ke ibu kamu ya. Iya ya. Makasih ya, Pak.
Berisik. Popi, Popi, Popi. Nih, pokoknya kita ini harus ikutan lomba masak-memasak. Temanya sesuai, cocok. Di sosialita.
Udah cantik. Ya Papi ya. Apa itu? Pantesan aja.
Ini loh Popi, baca. Ini. Popi, pokoknya nih baca. Kita harus ikutan lomba masak memasak. Judulnya itu.
Cocok Popi, sosialita cantik. Cantiknya kayak Mommy. Ya Popi ndak bisa.
Yang berangkat sama Bu.
Maksudnya yang gelombang gitu. Suami.
Artinya ada peringatan lagi.
Berarti ada cucu.
Suatu cemberut aja.
Lebaran ini nggak boleh.
Ini peringatan terakhir dari Raja Jin.
Kalau sampai kalian gagal lagi.
Bunga asmara. Upik, Iping, ya kalian.
Bakalan aku masukin ke botol ini.
Aku nggak mau ikut-ikutan masuk botol.
Dilempar ke laut.
Karejo dah, karejo.
Begini, Iping jelasin.
Tadi kita udah mau kerja.
Ke rumahnya si Jun.
Itu ada yang namanya.
bikin setung ketua di laut
Dari Raja Jin. Dari.
Biar kita bekerja.
Iya, online Shopee.
Kalian akan punya kesaktian.
Bisa berubah wujud.
Jadi apa aja.
Kalau waktunya habis,
Kesaktian kalian juga bakal habis.
Makasih banyak. Gini.
Dia udah pergi aja.
Ipin juga minum.
Tukang perabot lenong datang. Aman.
Nggak diomelin sama Jinny.
Kekekekekek.
Kita habis ketemu dong.
Jahil curang ini.
Kerja yang semangat.
Apa yang terjadi sama kalian, ha?
Kalian stroke ya?
Ini pasti reaksi obatnya.
Iya kan, iya kan?
Iya aja dah.
Naik, naik, naik.
Kerja yang semangat ya.
Sekarang kita udah jadi Lili Pinta.
Itu yang kecil.
Apaan tuh? Nggak tahu. Mampir saja. Silakan. Kok silakan? Mampir. Oh iya. Hampir.
Ya itu. Ini yang mampir. Mampir, mampir begini. Ya, Uping, di sini banyak.
Ya iyalah, kita kan jadi liliput. Banyak orang-orang jadi